CNN Indonesia, independen, berimbang, memberi warna yang berbeda dunia jurnalistik Indonesia.
Aplikasi CNN Indonesia memberikan kemudahan bagi Anda dalam membaca berita.
Sehingga Anda mendapatkan informasi dan update terkini dalam genggaman tangan Anda.
Adapun fitur terbaru kami yaitu CNN Indonesia Fokus dan Kolom.
Pada bagian fokus, pembaca dapat dengan mudah mengupdate berita terbaru pada topik tertentu.
Pada tanggal 17 Juli 2015 lalu, terjadi penyerangan saat umat muslim melaksanakan. Dan CNN.
Indonesia Kolom berguna bagi para pembaca yang ingin mengetahui tulisan dari para jurnalis handal CNN Indonesia.
Fitur share dan bookmark juga membantu para pembaca untuk berbagi, sekaligus menyimpan berita untuk dibaca lagi.
Review aplikasi CNN Indonesia dan dapatkan hadiah menarik dari kami.
Caranya, buat video review mudahnya penggunaan aplikasi CNN Indonesia di smartphone Anda.
Lalu upload ke YouTube dan copy paste linknya.
Ke microsite CNN Indonesia.
Ditunggu loh videonya dari tanggal 10 Agustus sampai dengan 10 September 2018.
Pemenangnya akan diumumkan pada tanggal 17 September 2015.
Yuk ikutan dan raih hadiahnya.